Bakal calon wakil presiden Gibran Rakabuming Raka mengaku sudah mendapat izin dari Ketua DPP PDIP Puan Maharani dan Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Presiden Arsjad Rasjid untuk mengikuti Pilpres 2024.
Ditemui pada Senin, Gibran membantah telah membangkang dari PDIP.
Gibran meminta agar terkait keikutsertaannya dalam Pilpres tidak diungkit lagi.
Hingga kini Gibran belum mendapatkan sanksi tegas oleh PDI Perjuangan. Teman-teman media, kan saya sudah berkali-kali bilang, kira-kira 2 minggu yang lalu.
Menggunakan kemeja batik, mereka menyantap makanan khas Indonesia. Usai makan siang bersama, ketiga baca pres menyatakan bahwa obrolan bersama Presiden terkait peran seluruh pihak dalam menjaga netralitas pada pemilu 2024 mendatang.
Dan untuk pertama kalinya, tiga bakal calon presiden pemilu 2024 muncul bersamaan di Istana Merdeka.
Mereka datang untuk memenuhi undangan makan siang.
Lalu apa makna dibalik undangan makan siang dari Presiden bersama tiga calon presiden?
Kita bahas bersama pakar political personal branding Silly Wasesa.
Kita berbicara mengenai makan siang, meskipun sebentar lagi seharusnya masuk ke makan malam.
Pertanyaan pertama saya, apa yang membedakan kemudian jika kita melihat undangan makan siang dan pilihan Jokowi misalnya gitu ya, undangan makan malam.
Tapi kemudian dipilih undangan makan siang. Apakah hanya waktu saja atau kalau menurut Mas Silih seperti apa?
Yang pertama jelas pemilihan waktu ya.
Karena kan sebetulnya undangannya itu hari Minggu.
Undangannya hari Minggu, tapi kemudian karena kalau nggak salah salah satu paslon nggak bisa, kemudian di hari Senin.
Yang menarik memang makan siang sih.
Makan siang itu kan sebetulnya, kenapa ya pertanyaannya bagus, kenapa nggak sore, kenapa nggak pagi gitu ya.
Makan siang itu adalah ketika puncak kegiatan muncul.
Artinya di situ sebetulnya pembicaraan paling serius tuh.
Kalau makan malam kan memang kekerabatan gitu ya.
Makan pagi kita untuk siap-siap kerja.
Tapi tanda dimakan siang itu adalah bagaimana Pak Jokowi ngirim pesan secara simbol adalah.
Yuk, ini udah mulai nih sebentar lagi.
Perang udah akan ditabuh nih.
Makanya dia diundangnya makan siang.
Itu yang simbol yang harus kita tangkap.
Dalam politik ada istilah tidak ada makan siang gratis begitu ya.
Jadi ini dipertemukan.
Karena memang ada pesan-pesan tertentu yang ingin disampaikan oleh seorang Presiden Joko Widodo.
Sambil kita lihat gambarnya ya, Mas Silly.
Mungkin bisa diputarkan.
Bagaimana pertemuan pada saat makan siang.
Kita akan melihat posisi dari Presiden Joko Widodo.
Dan juga bakal calon presiden lainnya.
Presiden Joko Widodo di sebelah kirinya.
Ini memang meja bundar ya.
Di sebelah kirinya adalah Prabowo Subianto.
Di sebelah kanan Ganjar Pranowo.
Dan kemudian saling berhadapan.
Pak Anies Baswedan.
Nah, kalau dari itu apa yang bisa kita lihat?
Nah itu jadi kan formasi gitu ya.
Sebetulnya akan lebih enak kalau kita lihat apa gambar foto yang diposting oleh Pak Jokowi gitu.
Jadi formasi makan siangnya itu adalah formasi capit urang nih.
Formasi capit udang lah.
Pak Jokowi berdiri di sini.
Kemudian kanan kirinya adalah temannya gitu.
Nah, di depannya adalah pesaingnya nih.
Posisi itu yang.
Saya baca tuh karena kemudian.
Pesaing atau lawan?
Karena biasanya dengan lawan berhadapan-hadapan.
Ya, bisa jadi lawan kalau kita lebih lugas lagi ya.
Jadi Anies diposisikan sebagai lawan gitu.
Kemudian Prabowo sama Ganjar sebagai kekuatannya Jokowi ini. Itu.
Itu yang menarik tuh.
Karena dalam formasi capit urang ini.
Capit udang lah bahasa Indonesianya gitu ya.
Itu adalah bagaimana seorang raja menunjukkan kekuatannya nih.
Dengan lawannya tuh.
Cuman memang yang menarik biasanya.
Kondisi capit urang itu salah satunya.
Salah satu capitnya harus dikorbanin nih nantinya.
Kita tanya ya kelanjutannya.
Harus dikorbankan karena?
Kan udang ketika bertempur kan selalu gitu kan.
Ada satu kekuatan yang kemudian nanti paling unggul gitu.
Itu yang dipakai.
Filosofinya adalah itu ya.
Kemudian salah satu akan dikorbankan.
Tapi posisi kiri dan kanan itu bagaimana?
Karena untuk table manner saja kita tahu ya.
Di sebelah kiri biasanya seperti apa?
Di sebelah kanan seperti apa.
Nah, pemilihan ini.
Ini kan kita tahu bahwa ramai kemudian pemberitaan begitu ya.
Dan publik juga melihat bagaimana sosok dari anak Presiden Jokowi.
Kemudian bersanding dengan seorang Prabowo Subianto begitu.
Apakah kemudian posisi di sebelah kiri ini memang lebih kuatkah?
Atau sebaliknya kanan yang lebih kuat?
Ya, ini yang menarik sebetulnya karena.
Karena biasanya ketika formasi capit udang tadi.
Yang kanan itu adalah yang kuat.
Jadi yang kanan yang adalah yang paling kuat.
Yang kiri biasanya jadi.
Itu yang paling kelihatan.
Mana duluan yang akan digunakan gitu.
Terus kemudian mana yang dijadikan senjata kedua lah istilahnya kayak gitu.
Apakah betul seperti itu?
Tidak ada yang pasti dalam dunia politik.
Tapi yang pasti adalah bagaimana suatu kebetulan batik yang digunakan para bakal calon presiden.
Ini makna batik ini seperti apa sih?
Iya, batik itu menarik tuh.
Ini juga sama nih kedua.
Jadi kan sebetulnya ketika kita menganalisis gestur gitu ya.
Mikro gestur yang ada gitu kan.
Selain posisi juga dengan pakaian yang kita gunakan. Dan.
Dan memang para capres ini dan Presiden Jokowi sendiri kan adalah orang Jawa tuh.
Yang penuh dengan simbol.
Jadi kita bisa ngelihat tuh yang kontras.
Jokowi menggunakan motif merak gitu.
Yang sangat merakyat banget.
Identik dengan rakyat.
Rakyat yang suka keindahan gitu, itu.
Tapi yang digunakan oleh tiga.
Motifnya merak.
Terus nah yang digunakan oleh Pak Prabowo, Anies dan Ganjar itu mereka menggunakan motif parang.
Motif parang itu adalah motif yang digunakan oleh para raja.
Yang digunakan oleh para raja.
Ini penting nih.
Jadi secara simbolik tiga calon ini sudah merepresentasikan bahwa mereka sudah siap jadi rajanya Indonesia nih.
Meskipun ketiganya menyampaikan mereka nggak janjian nih pakai baju batik yang mirip-mirip polanya.
Mereka nggak janjian.
Pemilihan baju itu sendiri sebenarnya bukan tanpa alasan.
Tapi memang sudah tersirat pemilihan, apalagi kalau batik motif itu apa ya, banyak merepresentasikan banyak hal begitu ya Mas Ilya. Ya.
Ini masing-masing sudah punya simbol sendiri.
Masing-masing sudah punya simbol sendiri gitu.
Kalau kita melihat yang digunakan oleh Ganjar, istilahnya tuh parang klitik, parang yang motifnya kecil-kecil gitu.
Itu biasanya memang digunakan oleh para raja yang akan melakukan.
Ada dua, biasanya digunakan oleh putri raja atau digunakan oleh raja yang sedang menghadap ke Allah gitu ya, ke Tuhan gitu.
Meminta restu dari Yang Maha Kuasa.
Itu yang penting.
Kalau parang barong memang digunakan oleh para raja-raja.
Itu yang digunakan oleh Anies dan Prabowo.
Cuman bedanya Prabowo mungkin karena memang pengen ngambil Gen Y sama Gen Z.
Itu parangnya itu bukan parang modern lah kita bilang.
Parang modern nunjukin bahwa oke, saya raja yang bisa mendobrak kekakuan penggunaan batik nih.
Tidak hanya sampai di situ, pilihan menu itu biasanya menampilkan apa, representasi sebagai apa?
Karena ada nasi putih, ada soto Lamongan, kemudian ada ayam kodok, sapi lada hitam, bebek panggang, banyak.
Cumi goreng, udang goreng telur asin.
Nah, ini kan menu Indonesia.
Memang kita tahu Pak Jokowi memang hobi.
Menyantap menu-menu Indonesia.
Tapi pilihan menu ini sendiri kalau menurut Mas Silih?
Saya lebih tertarik itu sih.
Dan satu-satunya capres yang bicara itu cuma Pak Prabowo.
Karena sebetulnya tadi lagi-lagi kan posisi kalau minggu kemarin kita diskusi tentang Pak Prabowo kan dia sebagai kakek-kakek gemes nih.
Nah, kira-kira apa yang mau dikomunikasikan Pak?
Sudah disebutkan nama Pak Prabowo, kita lihat ya.
Cuplikan Pak Prabowo.
Usai makan siang bersama memberikan pernyataan kepada media.
Kita simak pernyataannya.
Pak Prabowo dulu lah.
Jadi kita baru saja diundang makan oleh Bapak Presiden.
Dan lumayan tadi ya makannya.
Saya makan banyak sih.
Jadi bagus ya, kita juga dalam suasana yang akrab.
Dan tadi kami juga ucapkan terima kasih diundang.
Kalau nggak diundang kita jarang bisa kumpul ya.
Itu tadi disampaikan Mas Silly, Pak Prabowo mengomentari menu.
Tapi yang kita lihat juga secara di awal tadi sempat kepotong sedikit.
Bagaimana seorang Ganjar Pranowo kemudian ngecek mic terlebih dahulu.
Kemudian mempersilahkan Pak Prabowo untuk bicara.
Memulai pernyataan kepada media.
Ini Anda melihat relasinya seperti apa Ganjar dan Prabowo?
Dan statement Pak Prabowo cukup singkat padat.
Ya, pertama dengan Ganjar ya.
Bagaimana dia ngecek mic.
Saya pikir itu sebuah tindakan yang sangat santun gitu.
Bagaimana dia sebelum mempersilahkan dia duluan yang di depan gitu.
Untuk nyiapin buat Pak Prabowo gitu.
Kita nggak usah mengartikan bahwa keberadaan Ganjar mempersiapkan Pak Prabowo gitu.
Nggak usah diartiin itu.
Tapi saya lihat itu memang sikap santunnya Ganjar.
Seorang Ganjar ketika dia berteman dengan yang lain lah.
Bahkan ketika berkompetisi itu dibangun dengan sangat santun itu.
Nah, yang kedua Pak Prabowo nih yang menarik memang.
Karena kan positioningnya Pak Prabowo seperti waktu itu kita diskusi.
Kan kakek-kakek gemes nih.
Yang anak-anak generasi Gen Y sama Gen Z.
Itu anak anak yang sekarang sukanya kulineran.
Jadi ketika bicara ketemu dengan istana, ketemu dengan presiden gitu.
Yang diomongin apa, yang menarik apa?
Yang menarik tentang kuliner.
Makanannya apa sih gitu.
Ketimbang kemudian kita ngomongin hal yang serius.
Ya, bangsa ini tahun nah.
Pak Prabowo mengambil posisi itu tuh.
Oke, mengambil celah itu ya.
Peluang itu ya.
Apakah kemudian peluang itu juga diambil oleh Anies?
Kita lihat apa yang disampaikan oleh Pak Anies usai makan siang di Istana Merdeka berikut ini.
Kami sampaikan terima kasih atas undangan untuk jamuan makan siang dengan Pak Presiden.
Saya terima undangannya pekan lalu untuk diundang hari Minggu.
Tapi kami sampaikan hari Minggu kemarin ada komitmen dengan masyarakat di Jember.
Sehingga tidak bisa.
Lalu terima kasih.
Dibuatnya hari Senin.
Sehingga kita bisa ikut sama-sama hadir.
Banyak hal yang dibahas.
Banyak hal yang didiskusikan.
Tapi semuanya sifatnya ringan-ringan.
Betul ya, Pak ya?
Tidak ada sesuatu yang berat.
Hanya kami tadi sampaikan kepada beliau.
Bahwa kami sering bertemu dengan banyak orang-orang yang sayang pada Pak Presiden.
Dan mereka-mereka yang sayang ini menitipkan pesan.
Untuk Bapak Presiden bisa menjaga netralitas.
Dan menegaskan kepada seluruh aparat untuk menjaga netralitas di dalam pilpres pemilu.
Dan tadi beliau sampaikan bahwa beliau memang mengumpulkan pejabat, gubernur, bupati.
Bahkan akan mengumpulkan TNI, polisi, dan semua aparat-aparat untuk netral.
Menarik Pak Anies ya.
Menyentil mengenai isu netralitas aparatur negara.
Tidak menggunakan kata saya.
Tapi dia dititipkan pesan.
Dan gaya ketika Pak Anies berbicara ini kan pas di tengah.
Kalau tadi Anda melihat ya ada mic beberapa pas di tengah.
Kalau Pak Prabowo tadi agak samping.
Ini Pak Anies mengambil tempat pas di tengah.
Apa yang bisa kita lihat dari ini?
Pertama kita lihat, kan tadi kita udah ngomongin batik tuh.
Itu batik yang digunakan oleh Anies.
Adalah batik yang digunakan pada saat menghadap Presiden Jokowi.
Ketika Anies terpilih menjadi gubernur DKI.
Itu kan yang menarik.
Kalau kita lihat batiknya gitu ya.

Tidak ingat itu Mas Willy. Ini batik yang sama berarti, motifnya mirip.
Ya, itu jadi batik Parang Barong.
Parang barong yang menunjukkan yang memang untuk raja gitu.
Jadi kalau melihat posisi yang dibangun oleh Anies.
Dan mungkin diposisikan sama Pak Jokowi juga gitu ya.
Kemudian dia memang pada posisi yang saya oke, saya siap untuk bertarung.
Saya siap untuk bertarung dengan posisi ini.
Oke, yang penting netral.
Itu yang satu.
Yang kedua adalah menarik karena tadi posisinya Anies selalu ngambil posisi di tengah.
Jadi melanjutkan formasi tadi di meja makan tadi.
Kanan kirinya adalah Ganjar dan Pak Prabowo gitu.
Yang di tengah adalah Anies tuh.
Dan dia memposisikan itu.
Bahkan kalau foto bersama, dua-duanya ngangkat, Anies yang di tengah.
Kita punya itu nanti visualnya.
Tapi kita lihat dulu ya komentar Pak Ganjar Pranowo.
Usai makan siang di Istana Merdeka berikut ini.
Artinya kita orang Indonesia yang cinta produk Indonesia.
Jadi teman-teman terima kasih ya.
Tadi kita setelah bertiga bareng ngobrol sama Pak Presiden.
Kita tahu persis Pak Presiden mencoba untuk kita selalu bisa berkomunikasi dengan baik.
Dan beliau orang baik.
Insya Allah juga akan mendukung sistem demokrasi yang baik.
Dan mudah-mudahan tadi yang disampaikan oleh beliau-beliau juga.
Insya Allah akan bisa dilaksanakan.
Nah, tugas kita, yuk kita jaga bersama-sama pemilu ini damai.
Para aparaturnya betul-betul imparsial.
Semua bisa berjalan dengan fair.
Dan kita bisa saling menjaga.
Dan tadi ternyata ada yang nggak makan nasi tapi makan lontong.
Ada yang nggak makan nasi, ganti makan.
Nggak makan nasi, nggak ada nasi. Nggak ada nasinya tadi.
Saya makan nasi banyak tadi sama Pak Presiden.
Dan makanannya enak.
Makan nasi banyak dan sama sama presiden.
Apa yang bisa kita lihat dari gaya Mas Ganjar ini, Mas?
Posisi kita tahu semua bahwa Ganjar kan memang sangat dekat dengan presiden.
Bahkan mungkin beberapa pola.
Polanya juga mengikuti pola yang dilakukan oleh presiden gitu.
Jadi jelas tuh.
Pernyataan Ganjar adalah ya saya penerusnya gitu.
Saya yang paling deket nih sama Pak Presiden.
Cara makannya aja.
Sangat firm dengan itu.
Karena kan yang terjadi memang sekarang kan sedang merebut suara presiden.
Kan sekarang rebutan dan.
Dan tadi pernyataan Ganjar jelas tuh.
Firm, saya dekat dengan presiden.
Pak Jokowi makannya banyak, saya makannya banyak.
Itu yang pasti akan ketangkep oleh pendukung Ganjar berikutnya.
Karena pilihan kata itu pasti selalu mempunyai makna ya.
Tidak hanya lisan saja.
Tapi memang ada pesan-pesan yang ingin disampaikan.
Kita lihat visual terakhir, Mas Silly.
Bagaimana ketiga bakal calon presiden menutup pertemuan tadi siang?
Dengan.
Bersama-sama mengangkat tangan.
Nah, awalnya sih memang awak media yang meminta.
Tapi kita lihat bagaimana ketiganya.
Kemudian bersama-sama mengangkat tangan.
Di sebelah sana Kepalan.
Pak Prabowo kepalan saya harus tunjukkan.
Sementara Mas Ganjar jempol.
Kemudian posisinya bertukar.
Nah, salaman ya seperti ini.
Apa yang bisa kita baca dari gestur ketiga bakal calon presiden ini?
Jadi ini sih mereka masing masing sudah punya positioning yang jelas gitu ya.
Ganjar memposisikan selalu sebagai capres yang paling rileks.
Karena sejak menjadi gubernur juga beliau sudah seperti itu kan.
Semua kebijakannya dilakukan dengan relax tapi tepat sasaran gitu.
Itu yang sekarang sedang dibangun oleh pada posisi ini gitu ya.
Dia yang paling relax, yang paling bicara, ayo kita fun aja ya.
Nggak usah segala macam gitu. Itu.
Yang kedua ya posisi.
Posisi Pak Prabowo dia nggak bisa banyak hal nih.
Nggak bisa berkutik banyak, artinya tidak ada yang bisa ditunjukkan kan.
Paling kepalan tuh.
Nah, kalau Anies.
Kalau kepalan itu memang khas militer juga ya?
Karena background Pak Prabowo.
Sebetulnya itu agak berkebalikan dengan positioning Pak Prabowo sebagai kakek-kakek gemes tuh.
Ketika dia ngepel gini tuh citra yang udah.
Citra apa ya?
Citra tegang, apa garang yang udah lembut tuh malah bisa jadi balik lagi.

Momen sebelumnya kita lihat bagaimana Pak Prabowo itu tadi ya.
Menyampaikan citra seorang bapak gemes.
Seorang kakek-kakek. Seorang kakek-kakek gemes.
Itu yang.
Nah, Anies posisinya jelas.
Meneruskan posisi tadi.
Meneruskan capit orang tadi yang diteruskan.
Iya, saya di tengah.
Saya di tengah, yaudah saya yang paling siap untuk jadi.
Untuk berlaga di era yang apa, di pemilu 2024.
Karena setelah pertemuan ini kita lihat bagaimana Pak Prabowo langsung meninggalkan keduanya.
Tidak lanjut gitu ya.
Sementara keduanya masih berada di sini.
Dan masih menjawab pertanyaan dari awak media.
Mas Silly Wasesa, terima kasih sekali lagi.
Analisisnya singkat, padat, tepat.
Kita akan lihat bagaimana pertemuan-pertemuan bakal calon presiden selanjutnya.
Karena banyak sekali pasti pesan-pesan yang disampaikan dalam tiap pertemuan yang ada.
Mas Silih, terima kasih sekali lagi.
Bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.